Udah mau ke mana lu?
Hah? Gua seneng.
Tenanglah ada di sini semuanya.
Gak bisa jadi.
Aja. Kayaknya cuma.
Kayak cuma mimpi doang deh.
Udah cepetan.
he kok lo jadi yang lempar makanan
Eh, kok lu jadi ngelempar makanan?
Itu makanan makanan gue, terserah gue dong mau lempar atau enggak.
Kalau perlu gue lempar nih meja.

Wah, lu mesti dikasih pelajaran lo ya.
Mesti kasih pelajaran lo kalau kayak gini ya.
Lu macem-macem lah sama gue lah. Lu.
Ki, Ki udah, nggak usah.
Mending kita pulang aja dari sini.
Aku udah nggak mood makan di sini.
Nggak bisa, aku nggak terima.
Gak usah nyari ribut. Yuk.
Eh, lu gua kasih tau.
Lu menghina gue jeding.
Glenn, kita pergi juga yuk.
Aku bete tau gak?
Iya, gue juga nih. Yuk.
Bayar dulu dong, Mas. Jangan main pergi aja.
Gue nggak makan.
Lah, terus siapa yang bayar?
Cari makanan kayak gini aja lama banget.
Ku makan juga lo.
Untung gue masih baik hati sama lo.
Lagian kan nggak punya uang.
Udah untung dapat makanan dari restoran.
Kamu kenapa sih tadi?
Mintain makanan untuk kita juga.
Ambilin makanan apa kayak gitu? Eh, itu tuh makanan sisa restoran.
Mi, kita sampai kapan sih kayak gini terus?
Itu udah kacung nih di sini.
Mending masuk penjara aja sekalian.
Hei, kamu jangan ngomong sembarangan kayak gitu.
Kita nggak mungkin nih nyerahin diri kita ke polisi.
Gue sih nggak mau ditangkap polisi.
Lu aja tuh yang di penjara deh, sana sana.
Gimana kalau misalnya kita kembali aja ke rumahnya Pak
Hah? Maksud Mami kita baik lagi?
Yang bener aja, Mami. Yang ada kita malah dijeblosin ke penjara sama mereka.
Alah udah deh, papi kamu itu kan tolol.
Iya kan? Dia bisa aja percaya sama kita.
Kita pura-pura baik, minta maaf sama dia.
Hmm? Kalau Oma sama si Laura itu kan lebih tolol lagi dari papi kamu.
Gimana? Ah, ide bagus, ide bagus.
oop kita langsung ke rumah nih
Pelit banget sih Lucky.
Gara-gara Lucky, acara aku sama Glenn tuh jadi.
Jadi jelek banget, gak asik.
Opi juga pake belain Lucky segala.
Aduh, Laura anakku yang cantik.
Nih, nyak bawain susu.
Kata orang bule mah milk.
Milek alias keselak.
Waduh, ngapa lu manyun aja?
Mulut kagak ada bagus-bagusnya.
Ah, kayak keong racun lu.
Apa dompet tanggung bulan?
Biasanya lu senang melulu.
Emang ada apa gerangan kira-kira anakku tercantik?
Apa sih? Manyun aja.
Ya kok gitu sih?
Tau gak sih, Nya? Aku tuh kesel sama Opi sama Lucky.
Gara-gara mereka, acara aku sama Glenn tuh gagal.
Terus tau gak apa lagi?
Lucky tuh ngomongnya bibirnya.
Gue bikin perhitungan tuh bocah.
Sembarangan, gombat meninggal.
Eh, nggak boleh marah.
Siapa tahu dia keceplosan ngomong.
Lagian lu gak usah pakai masukin hati.
Ntar kalau lu nggak ditemenin, bingung lu nggak punya temen.
Gak boleh begitu.
Gue mau curhat nih sama lu.
Kira-kira si Sapira sama Era tuh.
Kira-kira dia kapok nggak tuh masuk penjara?
Aduh, Nya, gak usah ngomongin itu lah.
Yang penting kita tuh happy.
Jadi mikirin orang.
Wah, lu nggak boleh cemberut lagi tuh.
Bagus.
Manyun begitu bibir lu.
Seksi dong. Udah mau.
Ke mana lo? Hah? Gue senang.
ayo deh cepetan yuk
Siapa sih pagi-pagi buta datang ke rumah orang?
Duh, gimana sih ini?
Nggak tahu diri banget nih orang.
Sopan santun ke dikit pagi-pagi udah dateng.
Ya, ntar dulu.
Tak dak dok dok.
Ntar gue bukain.
Oh, elu.
Almost my darling, siapa yang datang?
Nih, warga kurap.
You, what are you doing here? Ngapain kalian di sini?
Laura, maafin kita ya kalau punya salah mau.
Iya, Laura. Kita sekarang udah tobat.
Kita nggak mau lagi jadi orang jahat, Laura.
Kita benar-benar udah jadi gelandangan sekarang.
Udah 3 hari ini.
Kita tidur di jalan.
Lu bukannya di penjara?
Kok nyedok di sini lu?
Please jangan masukin kita ke penjara, Omas.
Saya benar-benar menyesal.
Supaya kita boleh balik lagi ke rumah ini.
Pokoknya kita nggak akan berhenti sujud kalau kamu juga tetap nggak percaya.
Iya, saya juga nyesel banget kok.
Udah dah, lu gak usah pakai nangis-nangis begitu.
Aduh, kelaguan banget sih lu.
Diterima nggak tuh dia orang?
Ah, I don't know. Nggak tahu.
Masih saya nggak percaya sama mereka.

Mendingan mereka boleh deh tinggal di sini.
Kasian, ini kan rumah mereka juga.
Yaudah deh, Bang.
Dia kan kesian tuh, nangis-nangis begitu.
Kalian saya kasih kesempatan sekali lagi.
Untuk tinggal di sini.
Terima kasih, Daddy. Thank you so much.
Tapi dengan satu syarat.
Apa pun Depi syaratnya kita pasti terima.
Kalian bisa tinggal di rumah ini.
Tapi sebagai pembantu.
Gak apa-apa Debbie, kita setuju.
Pastilah, pasti gue maafin.
Gue kan gak dendam orangnya.
Tapi lu jangan meluknya kayak gini.
Buset, kekerasan nih, gue nyesek nih.
Untung gua nggak bengek.
Aduh, udah lepas ya.
Aduh, gimana sih?
Gue janji gue gak bakal jahat lagi sama lo.
Saya janji saya akan turutin semua yang kamu minta, Oma.
Lu meluk mah meluk.
Tapi jangan kencengan kayak gitu.
Gue bisa mati lu peluk begitu.
Lu kan badan lu kayak gajah.
Karena saya itu terlalu merasa bersalah sekali sama kamu.
Yaudah, terharu mah terharu.
Tapi jangan kelebihan.
Nah, sekarang mendingan lu.
Sono dah, bermandi.
Buset, bau lu 17 rupa.
Berapa hari lu kagak mandi lu?
Mandi pakai abu gosok biar bersih.
Era, dan kamu Randy.
Kalian boleh tinggal di rumah ini.
Kalian harus ikutan apa pun disuruh Omas sama Laura.
Kalau kalian bikin kesalahan satu kali saja.
Just one little mistake.